Akibat nekat menyeberang sungai, sebuah truk pengangkut pasir di Lumajang Selasa sore terjebak banjir lahar Gunung Semeru.
Truk akhirnya bisa dievakuasi setelah ditarik dengan eskavator.
Sebuah truk pengangkut pasir milik Abdullah warga Bodang Lumajang ini terjebak banjir lahar Gunung Semeru di Sungai Leprak, Desa Jugosari, Kecamatan Candipuro, Lumajang.
Peristiwa ini berawal saat truk hendak mengambil pasir di Sungai Leprak saat kondisi gerimis.
Meski gerimis, sopir truk tetap nekat menyeberang di cek dam sungai.
Saat masih berada di sungai, tiba-tiba saja banjir lahar hujan Gunung Semeru datang dengan cukup deras dan langsung menghantam badan truk.
Meski tak menimbulkan korban, namun truk baru bisa dievakuasi 1 jam kemudian dengan bantuan alat berat.
Hujan atau gimana, Pak, tadi, Pak? Gerimis. Gerimis saja. Tapi di atas di Gunung Semeru hujan nggak ya? Ya.
Sopir nggak tahu ya kalau.
Ada banjir ya?
Mengetahui kejadian tersebut, petugas BPBD Kabupaten Lumajang kembali mengimbau kepada para penambang pasir.
Untuk menghentikan aktivitas pertambangan ketika terjadi hujan deras di puncak Gunung Semeru.
Yang jelas himbauan secara umum pada masyarakat Kabupaten Lumajang dan secara khusus pada penambang pasir.
Bahwa harus waspada dan berhati-hati karena cuaca saat ini sangat ekstrim sekali dan sewaktu-waktu hujan.
Di Sungai Leprak di Desa Jugosari.
Lumajang ini memang sering terjadi truk yang terseret banjir lahar Semeru.
Lantaran para penambang tidak waspada ketika terjadi hujan di puncak Gunung Semeru.